Iya, Pak Ustadz.
Usir setan-setan itu.
Iya, Pak Ustadz. Allah.
Dede sama Kang Sobri.
Udah direstuin buat menikah.
Terima kasih ya Allah.
Kok alhamdulillah sih?
Mama gak mau.
Kamu sampai nikah sama Sobri.
Cut belain.
Kalau sampai si Sobri nikah sama Dedeh.
Terus kamu bisa-bisa.
Banyak banget sih peraturannya.
Ini nggak boleh.
Itu nggak boleh.
Biarin aja sama Kang Kusoy.
Kan Kang Kusoy juga.
Masa sama Kusoy sih, Tut?
Kamu gak tahu ceritanya Kang Kusoy?
mau ke nanti
Kenapa kamu, Ceng? Mak, temenin Aceng nyuci yuk, Mak.
Temenin Aceng di belakang. Aceng mau nyuci, Emak.
Di belakang. Astagfirullahaladzim, Aceng. Kenapa sih?
Aceng takut, Mak.
Nemenin di belakang yuk, Mak.
Bu, perkenalkan, saya Dokter Clara, dokter di desa ini.
Pak Idannya ada, Bu?
Idanya teh lagi pergi. Sudah lama nggak pulang.
Saya Ira, neneknya Ronaldo.
Kalau Ronaldonya ada, Bu?
Oh, lagi tidur. Ya udah gak apa-apa.
Tadinya saya tuh ke sini pengen periksa Ronaldo, tapi kalau dianya lagi tidur, ya udah nggak apa-apa, Bu.
Nggak apa-apa atuh, Dok. Ronaldo teh tidurnya sudah dari tadi.
Mumpung dokter ke sini, ayo atuh diperiksa sekalian.
Mangga atuh, Dok.
Emak di sini aja, jangan ke mana-mana.
Aceng jadi lemes tuh.
Emak duduk lagi.
Iya, Ma, jangan ke mana-mana.
Janji ya, Ma ya.
Rame orang membicarakan setan.
Satu ekor setan muncul.
Anak-anak seciraos tidak ada yang bisa ngaji.
Tidak ada satupun yang geger.
Tidak seorang pun yang resah.
Dengan setan yang muncul di pos ronda.
Tapi kalian bersahabat erat.
Dengan setan-setan yang bersemayam.
Di rumah kalian.
Iya, Pak Ustadz.
Usir setan-setan itu.
Iya, Pak Ustadz.
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
Allahu Akbar.
Allahu.
Akbar. Allah.
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
kusir syetan syetan itu
Kenapa sih harus nunggu di sini?
Kita harus melawan rasa takut kita.
Kita tidak boleh kalah dengan Mas Suha.
Mas Suha tuh jangan dijadikan patokan.
Jurik juga takut sama Suha.